Politeknik Pelayaran Surabaya mengutuk keras peristiwa kekerasan.
Yang menyebabkan satu orang taruna semester 1 tewas.
Korban diduga menjadi korban kekerasan yang dilakukan oleh seniornya.
Pihak Poltekpel Surabaya mendukung proses hukum oleh polisi.
Jika mahasiswa senior itu terbukti bersalah,
Akan ada sanksi berat, yakni dikeluarkan dari kampus.
Poltekpel Surabaya juga mengaku akan melakukan evaluasi.
Agar kasus serupa tidak kembali terjadi.
Mudahan ini tidak terulang lagi, ini jadi pembelajaran dan evaluasi.
Menyeluruh terhadap pelaksanaan kegiatan yang ada di Poltekpel Surabaya.
Ini kejadian ini sudah ditangani oleh Poltabes Surabaya.
Awalnya dari Polsek ditarik ke Poltabes Surabaya. Polrestabes ya. Polrestabes Surabaya.
Saat ini beberapa taruna sedang dimintai keterangan.
Diberitakan sebelumnya, seorang taruna muda atau junior yang baru 5 bulan belajar.
Di Politeknik Pelayaran Surabaya tewas dengan luka lebam di bagian kepala dan dada.
Akibat perpeloncoan oleh seniornya pada Minggu malam.
Dugaan penganiayaan yang dilakukan kepada Muhammad Rio Ferdinand Anwar,
Tahun warga Mojokerto ini dilaporkan oleh orang tuanya ke Polsek Gunung Anyar, Surabaya.
Setelah saya cek kondisi jenazah, kok banyak luka-lukanya gitu loh.
Kan diduga, saya duga kan itu, pradugaan saya ya.
Mungkin ada penganiayaan.
Soalnya bibirnya itu juga bengkak, pecah.
Terus hidung kanan itu bengkak.
Dahi kanan kiri sini itu juga memar.
Pipi, terus leher sama dada ini memar gosong-gosong semua.
Jadi gitu. Terus mulut itu mengeluarkan darah nggak ada hentinya.
Jadi banyak luka dan mengeluarkan darah, Pak ya?
Ya, tapi kalau penuturan dari pembinanya malah katanya.
Terpeleset di kamar mandi kan nggak masuk akal.
Kan gitu. Pak, ya. Makanya saya laporkan ini sekarang.
Polrestabes Surabaya sudah memeriksa dan meminta keterangan 12 taruna.
Agar kasus ini bisa terungkap.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Terkait dugaan penganiayaan mahasiswa Politeknik Pelayaran Surabaya.
Yang menyebabkan korban meninggal dunia.
Senin sore, Polrestabes Surabaya memeriksa 13 mahasiswa.
Yang diduga terlibat dalam dugaan penganiayaan tersebut.
Pernyataan tersebut disampaikan oleh Humas Polrestabes Surabaya.
Kompol Muhammad Fakih, dan saat dikonfirmasi Senin sore di Polrestabes Surabaya.
Faki membenarkan saat ini ada 13 orang mahasiswa.
Yang diperiksa oleh unit Resmob terkait dugaan penganiayaan mahasiswa.
Politeknik Pelayaran Surabaya hingga ada satu korban meninggal dunia.
Faqih menyebut hingga saat ini polisi masih memperdalam keterangan.
Dari 13 orang yang diperiksa.
Jika nanti ada yang terlibat akan ditetapkan sebagai tersangka.
Saat ditanya terkait luka pada tubuh korban,
Fakih menyebut berdasarkan laporan dari orang tua,
Korban mengalami memar pada badan hingga hidung mengeluarkan darah.
Namun belum sempat dilakukan visum terhadap korban dan sudah dimakamkan.
Polisi juga akan berkoordinasi dengan pihak keluarga untuk autopsi pada jenazah korban.
Penganiayaan kami sudah mengamankan 13 orang yang saat ini sudah kami lakukan.
Pemeriksaan ya di unit Resmob Polrestabes Surabaya.
Ini dikandung maksud untuk memperjelas apakah ini.
Nanti ada unsur penganiayaan atau yang lainnya, kita ini masih dalam 13 orang.